Puluhan petani desa Taman Sari Banyuwangi Rabu pagi berunjuk rasa menolak pembangunan pendopo di Puncak Ijen karena dianggap mencemari lingkungan.
Meski di demo, BKSDA Jawa Timur tetap akan meneruskan pembangunan dengan alasan keamanan bagi wisatawan.
Puluhan petani desa Taman Sari Banyuwangi Rabu sore berdemo di area parkir Paltuding menolak pembangunan infrastruktur di kawasan Puncak Ijen.
Dengan membawa spanduk dan berorasi, para petani menolak pembangunan pendopo dan toilet di puncak Gunung Ijen karena dianggap merusak lingkungan di sekitar kawah.
Apalagi hingga saat ini izin pembangunan dari pemerintah setempat masih belum keluar.
Kami adalah lebih kepada pengerusakan lingkungan, lebih kepada AMDAL yang belum selesai, lebih kepada terutama PT Lijen untuk tidak melanjutkan penanaman bawang putih karena kemudian pasti hutan itu menjadi gundul.
Meski mendapat penolakan, BKSDA menyatakan tetap akan melanjutkan pembangunan dengan alasan keamanan bagi para wisatawan.
Pihaknya mengaku sudah memperhitungkan dampak dari adanya pembangunan.
Tetap kita lanjutkan pembangunan ini.
Alasannya karena memang ini anggaran ini sudah direncanakan jauh hari sebelumnya.
Sudah dari tahun 2016 sudah dilakukan, sejak lama sudah dilakukan.
Tahun 2014 sudah direncanakan kok.
Dan eksekusi pertamanya, tahap pertamanya baru dilakukan sekarang.
Rencananya pembangunan infrastruktur di kawasan Taman Wisata Alam Puncak Ijen ini akan rampung pada bulan November ini. Kofi Zamani, Banyuwangi.